Sehingga membuatmu meminta maaf seperti ini.
Saat aku tak sadarkan diri, aku telah bermimpi bertemu dengan ambuku.
Ambuku telah berbicara kepadaku, Gusti Prabu.
Bahwa kau tidak salah sama sekali.
Dan aku disuruh minta maaf kepada kau.
Gusti Prabu, izinkan aku untuk bertobat.
Aku ingin kembali ke jalan yang benar.
Jika kau ingin kembali ke jalan yang benar, hancurkanlah palu iblis itu.
Karena.
Pengaruh jahatnya tetap akan ada jika palu itu tidak dihancurkan.

Siliwangi. Belum selesai dendamku terbalas.
Kau sudah membuat dendam yang baru.
Jadi dia memiliki dendam yang sangat dalam dengan Kanda Siliwangi.
10 tahun yang lalu.
Nyai Dahayu, berhentilah berbuat
Lukai penduduk yang tidak.
Tidak berdosa. Mereka semua mempunyai hak.
Untuk memilih siapa pun yang mereka pilih. Jangan banyak bicara, Siliwangi.
Kurang ajar. Dia sengaja mengincar kakiku. Karena dia tahu jurus tendanganku paling
Aku tidak bisa menggerakkan kaki.
Aku sengaja melakukan itu.
Tidak bisa lagi berbuat kejahatan.
jangan lukai penduduk yang tidak berdosa
Lebih dari 10 tahun. Rantai ini sudah ratusan pedang aku gunakan.
Untuk memutuskan rantai ini, tapi tidak ada satupun yang berhasil. Suatu saat, aku akan memotong kedua
Tangannya dan kedua kakinya. Jangan.
Mas Junti. Aku berjanji, aku akan mengembalikan.
Kanuragan. Dan kita akan sama-sama mencari Siliwangi.

Aku mohon kepadamu.